Apes banget gue harus ketemu sama lo mulu.
Terus apalagi tiap kali ketemu sama lo.
Bawaannya tuh gue selalu aja kena masalah.
Gue gak tahu kenapa.
Lo bilang ini sama temen lo.
Kalau bawa motor itu gak usah ugal-ugalan.
Bayangin tadi hampir nyerempet taksi gue.
Jelas-jelas gue lihat sendiri tadi temen lo ini bawa motor ugal-ugalan.
Orang hampir.
Masa lo gak perhatian sama nyokap lo sendiri sih?
Lo gak usah ikut campur.
Ini tuh masalah gue.
Eh, gue gak ikut campur.
Soalnya kemarin gue ngeliat sendiri kejadiannya kayak gimana.
Kalau itu terjadi sama mama gue.
Aku pasti gak tega banget.
Gue tahu apa yang harus gue lakuin.
Gue percaya kok.
Tapi gue boleh ya main ke rumah lo?
Gue cuma takut aja nyokap lo ngira gue lupa sama dia.
Lo jangan caper.
Lo ngapain ke rumah gue?
Aneh banget tuh cowok.
Gue perhatian sama nyokapnya.
Dia malah marah-marah.
Bo, kan gue udah bilang sama lo.
Untuk sementara waktu.
Kalau mau keluar tuh jangan sendirian.
Kondisinya lagi nggak aman.
Lo kemarin kenapa gak setuju sih?
Sama omongan Bedul.
Kita serang aja geng serigala.
Buat mereka bubar.
Mereka udah ngeresahin banyak orang, Boy.
Termasuk anak klub warrior.
Buat apa sih, Bo?
Kalau kita balas mereka juga dengan kekerasan.
Yang ada perdamaian antara geng serigala.
Sama klub warrior tuh gak akan pernah terwujud.
Lo terlalu baik, Boy.
Makanya Mondi gak ada segan-segan sama lu, Boy.
Bukan gitu, Bo.
Nah, itu dia anaknya.
Ya, untung tadi saya tandain motornya.
Mbak, sebentar ya, Mbak.
Saya mau beresin masalah saya.
Kenapa sih itu taksi?
Kamu gimana sih bawa kendaraan?
Ugal-ugalan di jalan.
Kamu tahu nggak?
Saya itu bawa penumpang.
Coba kalau terjadi apa-apa sama penumpang saya.
Kau mau tanggung jawab?
Tadi saya buru-buru.
Saya dikejar-kejar sama orang, Pak.
Kamu pikir ini jalan nenek moyang lu?
Elah, ternyata di si Rese itu juga.
Si Boy sama temen temennya tuh sama-sama gak jelas.
Bukan saya mau ikut campur.
Sebenarnya ada apa sih, Pak?
Tanyain dia tuh.
Kenapa sih, Bu?
Bapak ini marah-marah.
Apes banget gue harus ketemu sama lo mulu.
Aduh, terus apalagi tiap kali ketemu sama lo.
Bawaannya tuh gue selalu aja kena masalah.
Gue gak tahu kenapa.
Kalau bawa motor itu gak usah ugal-ugalan.
Bayangin tadi hampir nyerempet taksi gue.
Lu kalau nggak tahu apa-apa.
Jelas-jelas gue lihat sendiri tadi temen lo ini bawa motor ugal-ugalan.
Orang hampir kena taksi gue tadi.
Ntar kalau gue penumpangnya kenapa-napa gimana?
Nih kasihan bapak ini juga.
Apa-apa harus hiperbola.
Gak usah selebay itu juga.
Lu lihat dong, temen gue udah minta maaf.
Tapi coba mana pertanggungjawabannya?
Jangan cuma minta maaf doang.
Bener-bener rese lu ya.
Pak, maaf ya.
Ini dilanjut aja ngobrol sama teman sayanya.
Biar cewek ini saya ngurus.
Pedean tau gak?
Kenapa gue pilih tarik?
Karena kalau gendong nggak mungkin.
Kan lu berat.
Gak tanggung jawab.
Terus sekarang temen lo ugal-ugalan.
Ini tuh masalahnya lagi beda ya.
Tapi lu ungkitnya kalung terus.
Pusing gue dengarnya, tau gak?
Seolah-olah tuh kayak gue lepas tangan.
Kalau lo tanggung jawab.
Kalungnya udah di tangan gue sekarang.
Kan gue udah usaha cari.
Kenapa masih lu bahas-bahas juga?
Kalau lu ngomong kayak gitu terus beneran.
Mulai detik ini, gue akan bener-bener lepas tangan.
Gue gak mau peduli lagi.
Ya terserah lu mau marah, lu mau nangis, lu mau ngambek.
Gue gak peduli.
Mulai detik ini kalung itu bukan urusan gue lagi.
Gue tahu kok kalung itu berarti banget buat lo.
Karena kata-kata gue tadi salah, udah terlalu nyakitin lo.
Dan lo harus tahu.
Sampai kapan pun gue akan tetap tanggung jawab.
Gue akan cari kalung lu.
Ya udah mukanya nggak usah jelek kayak gitu.
Ih, tuh hadiah dari gue, udah bikin gue bete.
Gue udah minta maaf sama lo, malah lu injek kaki gue.
Selalu aja bikin mood gue jadi ancur.
Raya, lo lagi di mana?
Masih di jalan gue, kenapa?
Rai, kita ketemuan yuk.
Gue soalnya mau pinjam catatan lo, boleh ya?
Oh, yaudah ayo.
Kita ketemuan di kafe Renjani aja kali ya.
Iya udah.
Lo tungguin gue di sana ya, gue nyusul.
Untuk urusan kerusakan mobil Bapak biar saya aja yang ganti ya, Pak.
Uang ini cukup untuk ganti semuanya.
Kebanyakan ini, Mas.
Karena dia teman saya juga kok.
Jadi tanggung jawab saya juga.
Makasih banyak ya.
Gimana, Pak, urusannya?
Masnya baik banget.
Malah dia ngasih uang lagi.
Tanggung jawab juga tuh orang.
Meskipun bukan dia yang ngelakuin.
Kalau gitu sekarang langsung ke Cafe Rinjani aja ya.
Gak, kalau misalnya lu sakit, lu dibonceng sama gue aja.
Daripada lu kayak gini nanti.
Gak usah, Boy.
Gue pulang sendiri aja.
Lagian juga kan base camp deket dari sini.
Iya sih udah deket juga.
Yaudah kita dorong lagi.
Ayo. Iya, mau pesen apa, Mbak?
Mbak, saya mau pesen chicken finger satu sama macchiato satu. What that?
Pesen mineral water alias air putih.
Tau gitu kan gue ke ATM dulu, Lin.
Ya lo aja yang ke ATM, gue ngapain harus ke ATM.
Gue samain kayak lo aja sih, Sil.
Udah, berarti dua ya, Mbak?
Silahkan tunggu ya, Mbak.
Ya udah, jangan.